Tak ada pilihan lain selain merelakan pendapatan yang turun.
Bagi sebuah warung makan di Jalan Gubeng Pojok, Surabaya.
Setelah harga cabai meroket.
Karena jika bahan cabai dalam menu makanan dikurangi,
Pelanggan bisa saja pergi.
Selama harga cabai naik yang hingga kini masih bertahan di angka Rp120.000 per kilogram.
Sehari-hari warung ini membutuhkan 12 hingga 15 kg cabai.
Kita kan menggunakan cabai banyak karena kita kan penyetan.
Terus kita mau mengurangi rasa, enggak bisa.
Pasti kurang pengunjungnya.
Hal serupa juga dilakukan salah satu warung penyetan di Jalan Keranggan, Surabaya.
Sambal menjadi menu andalan di warung ini.
Maka tentu saja pemilik tak mengurangi bahan cabai atau menggantinya dengan bahan lain.
Kebutuhan cabai sehari-hari di sini 5 hingga 7 kilogram.
Iya, ya itu kan perbandingannya kan.
Dari harga 30 sampai 50 sebelum cabai naik.
Sekarang 95 paling murah, sampai 115 itu paling mahal.
Kuliner pedas pasti akan kecewa jika kandungan cabai dalam sambal dikurangi.
Salah satu pembeli mengatakan sampai rela merogoh kocek lebih untuk memanjakan perut dengan rasa pedas.
Ia mengatakan rasa sambal di sini sejauh ini masih sama seperti yang dirasakan sebelumnya.
Iya, saya sendiri pencinta makanan pedas.
Dan dengan naiknya harga cabai, mau nggak mau.
Aku harus ikutin apa yang restoran sediakan gitu.
Misalnya porsinya semakin dikit ya udah mau gimana lagi.
Dan aku rela ngeluarin duit.
Lagi untuk pesen sambal itu lagi.
Karena ya mau gimana, perut harus dimanjain kan.
Kenaikan harga cabai sudah terjadi sejak sebulan terakhir.
Kondisi pengusaha kuliner sebelumnya telah memburuk dengan adanya pembatasan jam operasional.
Dan jumlah pembeli yang bisa makan di tempat selama pandemi COVID-19. Kanza Tamarindora,